Menyediakan layanan transportasi kendaraan roda 4 dengan berbasis teknologi online.
GoCar kini telah merambah Yogyakarta, menyusul Gojek yang terlebih dahulu masuk.
Memberikan jasa layanan transportasi dengan kendaraan roda 2.
Meski telah beroperasi, namun Dinas Perhubungan Daerah Istimewa Yogyakarta.
Mengaku belum menerima permohonan izin usaha dari GoCar.
Dinas Perhubungan DIY sendiri mengaku telah melakukan pengecekan.
Dan menemukan sejumlah kendaraan yang digunakan untuk mengangkut penumpang dengan aplikasi GoCar.
Dinas Perhubungan mengaku telah melayangkan panggilan terkait beroperasinya GoCar ini.
Pemanggilan ini mengacu pada Peraturan Menteri Nomor 32 Tahun 2016 tentang penyelenggaraan usaha transportasi.